Saya berada di Dusun Kandangan, Desa Kunjorowesi, Ngoro, Kabupaten Mojokerto.
Salah satu dusun dengan status tanggap darurat air bersih di Jawa Timur.
Kemeriahan dari pesta kemerdekaan yang lalu masih ada, namun sayangnya kekeringan terus melanda.
Dusun yang terletak di desa dengan populasi hampir 5.000 jiwa ini
Setiap tahun mengalami krisis air bersih akibat bencana kekeringan.
Meski berada di kaki Gunung Penanggungan, warga harus rela berjuang mencukupi kebutuhan air bersih untuk kehidupan sehari-hari.
Tak heran hampir di setiap rumah warga terdapat tandon air yang berfungsi untuk menampung air ketika turun hujan.
Sayadi adalah salah satu penduduk di dusun ini.
Ia menunjukkan kondisi tandon air miliknya yang hampir kosong karena hujan tak kunjung datang.
Sebelum bantuan suplai air bersih masuk wilayah ini,
Di tahun 2008. Sayadi dan warga lain kerap mengambil air dari sumber yang jaraknya tak kurang dari 2 km.
Menggunakan sepeda motor maupun patungan bersama-sama menyewa mobil bak terbuka.
Bahkan ketika kendaraan bermotor belum populer di dusun ini.
Tak jarang warga berjalan kaki turun gunung hanya untuk mengambil air.
Bantuan berupa dropping air bersih dari pemerintah dan berbagai donatur pun disambut baik oleh penduduk Dusun Kandangan.
Mereka bersyukur kebutuhan air bersih dapat tertangani.
Namun warga juga berharap ada solusi lain yang sifatnya lebih permanen guna mencukupi kebutuhan air bersih. Kalau ada bantuan ya orang ya matur suwun, terima kasih, ya alhamdulillah. Ya semoga setiap harinya ada bantuan begitu. Tapi kadang-kadang ya 2 hari sekali ya alhamdulillah sudah mencukupi.
Warga sini. Kalau harapannya dari warga ya memang ya itu. Kalau ada, seumpamanya kalau ada ya ada.
Apa itu pipa yang diharap dari Drungdung itu.
Katanya Bu Khofifah ya dari Dlundung sampai ke sini sekitar 21 kilo jauhnya.
Ya itu insya Allah 2024, insya Allah doanya saja.
Ya alhamdulillah ya, tapi masih tidak tiap hari ya terima kasih lah.
Namanya air masih kebutuhan ya butuh kalau ada ya mungkin ada.
Bantuan ya masih tiap hari ya alhamdulillah.
Ya kalau seandainya ya sumur ya alhamdulillah.
Selain pipanisasi yang telah dijanjikan oleh Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Berbagai upaya akan dilakukan oleh pemerintah provinsi.
Salah satunya adalah teknologi modifikasi cuaca atau TMC.
TMC adalah proses penyemaian awan menggunakan bahan-bahan yang bersifat higroskopik atau menyerap air.
Sehingga proses pertumbuhan butir-butir hujan di dalam awan akan meningkat.
Dan selanjutnya akan mempercepat terjadinya hujan.
Namun Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Jawa Timur menyebut
Saat ini belum bisa dilakukan proses eksekusi.
Karena berdasarkan data BMKG,
Intensitas awan di langit Jawa Timur masih belum mencukupi untuk dilakukan TMC.
Hingga Oktober, TMC belum layak untuk dilakukan di wilayah Jawa Timur.
Karena mengingat wilayah Jawa Timur saat ini.
Bibit awannya masih sangat kecil.
Sehingga tidak efektif untuk dilakukan TMC.
Tetapi nanti akan diinformasikan apabila dinyatakan sudah bisa untuk dilakukan TMC.
Kami akan meneruskan informasi tersebut ke BNPB untuk bisa dilakukan TMC.
Bencana hidrometeorologi ini adalah imbas dari badai El Nino tipe moderat.
Yakni kenaikan suhu muka laut yang terjadi di Samudera Pasifik bagian tengah dan timur.
Menurut perakiraan Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG Juanda, Sidoarjo.
Fenomena ini akan berlangsung hingga Desember 2020.
Namun tidak menutup kemungkinan level badai El Nino nantinya justru akan bertambah.
Bisa juga dipotensikan naik level, Mas.
Saat ini kan kita beberapa instansi meteorologi di dunia.
Itu sebagian besar memperkirakan kondisinya akan moderate sampai bulan Desember.
Tetapi kita tidak tahu nanti di perkembangannya, Mas.
Kita akan selalu update berdasarkan data-data terbaru dan kondisi terbaru.
Apakah kondisi moderate ini akan bisa berpengaruh.
mungkin potensi menjadi tinggi gitu mas
Tinggi gitu, Mas. Jadi untuk saat ini masih.
Menghadapi fenomena ini, ada beberapa hal yang dapat dilakukan oleh masyarakat.
Di antaranya mulai menghemat penggunaan air.
Mengurangi aktivitas di luar ruangan.
Yang tak kalah penting adalah selalu mencukupi kebutuhan air putih.
Agar tidak terjadi dehidrasi karena suhu yang sangat tinggi.
Akadipa Gancar.
Wicaksono, Mojokerto, Jawa Timur.